Kata tuntas. Tragedi kemanusiaan yang menyebabkan 135 orang meninggal dunia ini tentunya menyisakan luka mendalam bagi keluarga korban. Derap harapan pun masih terus digaungkan demi keadilan bagi orang-orang tercinta. Untuk mengetahui bagaimana usaha yang telah dilakukan, kami telah terhubung dengan salah satu keluarga korban Kanjuruhan, Devi Atok.
Dan sebelumnya kami juga telah mencoba menghubungi pihak Polda Jatim untuk mengetahui update terkini jalannya proses hukum.
Namun hingga saat ini kami tidak mendapatkan jawaban.
Kita akan langsung sapa Mas Devi, selamat sore, apa kabar?
Salam sejahtera bagi kita semua. Waalaikumsalam.
Mas Devi.
Kami pertama-tama ingin mengucapkan turut berbela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas kehilangan dari keluarga tercinta di tragedi Kanjuruhan.
Semoga dikuatkan selalu ya, Mas.
Ya, terima kasih Mbak. Terima kasih kepada CNN dan masyarakat Indonesia. Baik.
Mas Devi, ini sudah satu tahun berjalan.
Keluarga korban Kanjuruhan juga masih mencari keadilan ke mana-mana.
Mungkin bisa Anda ceritakan kepada kami bagaimana perjalanan Anda selama satu tahun ini.
Serta keluarga korban lainnya untuk bisa mendapatkan keadilan, Mas?
Ya, mulai awal saya setelah mendengar dan mengambil jenazah kedua putri saya.
Di Natasha dan Naila.
Saya mau minta rekam medis atau bukti kematian mereka lah di RS Bapak Husada.
Dan waktu itu saya tidak diberi surat medis.
Dan karena situasinya sangat tidak memungkinkan dengan banyaknya puluhan jenazah.
Yang luka-luka, saya tidak bisa mendapatkan surat itu.
Dan daripada anak saya di situ sudah dalam keadaan meninggal dunia.
Dengan posisinya itu jenazah sini menghitam.
Dan dengan menggunakan busa di hidungnya.
Daripada tidak peduli.
Saya bawa pulang setelah diidentifikasi namanya sama pihak rumah sakit.
Nah, terus setelah saya makamkan, terus 2 hari.
3 hari saya ke Polres Kepanjen mau minta bikin laporan.
Saya tidak boleh di pihak di depan Polres itu tidak boleh untuk mengajukan laporan.
Terus saya berbicara di media.
Terus saya juga mencari pengacara, lawyer.
Waktu itu saya ketemu dengan pihak Peradi Kabupaten Kepanjen.
Saya mau melaporkan meninggalnya kedua putri saya.
Karena meninggalnya mereka itu tidak wajar.
Karena dengan bau amoniaknya itu kayak.
Apa ya, meninggalan tidak wajar itu dengan berbusa.
Terus saya ketemu dengan Pak Imam.
Saya bikin surat kuasa dan membuat surat pengajuan otopsi.
Nah, mulai itulah datangnya ancaman dari berbagai pihak.
Saya alami, yang rencananya otopsi itu dilakukan tanggal 20.
Karena saya tidak kuat dengan segala ancaman yang saya terima.
Jadi ini memang prosesnya sangat panjang untuk bisa mendapatkan keadilan.
Pasca tragedi Kanjuruhan ya, Mas.
Tadi Mas Devi juga mengatakan sempat ada ancaman yang Mas terima.
Saat ingin mengajukan proses otopsi.
Seperti apa ancamannya, Mas?
Dan apakah pernah mendapatkan intimidasi lain saat Anda berusaha untuk mencari keadilan di tragedi Kanjuruhan ini?
Sempat mau ditabrak mobil.
Itu pas saya bekerja itu mau tabrak mobil.
Saya dikejar sama preman.
Jangan macam-macam kan gitu. Sampai ya itu sampai orang tua saya pun mau ke masjid sampai tidak berani karena.
Biasanya ibu saya kan ya ke.
Dan menjadi fobia terhadap orang asing yang tidak dikenalnya.
Karena saya sendiri juga sampai fobia juga.
Siapa ini? Terlalu banyak orang yang tidak saya kenal yang mencari saya gitu loh.
Saya juga ya waktu itu ya sempat agak takut karena.
Oh ini loh, bung saya ini mencari keadilan buat kematian dua putri saya.
Kok sampai diginikan gitu loh.
Saya ini salah apa gitu loh, sudah anak saya dibunuh.
Tapi saya mencari keadilan buat putri saya ini.
Kok tidak kami dapatkan dan saya pun sebagai orang tua kok dapat kayak gini gitu loh.
Tekanan seperti ini dan di semua keluarga korban kok tidak ada yang mengajukan otopsi gitu loh.
Apa gitu loh. Apakah mereka juga kena intimidasi atau mendapatkan apa ya?
Bosoe iku damai-damaian dari pihak-pihak.
Oknum yang nggak tanggung jawab, ya saya tidak tahu.
Dan saya pun ya juga sempat digitukan, sempat dikasih-kasih uang itu.
Saya tidak mau karena ini masalah nyawa gitu loh.
Baik, Mas Devi, ini kan kalau saya mendengar cerita Anda.
Proses untuk mencari keadilan ini sudah sangat panjang.
Nah, sebenarnya dari Mas Devi dan keluarga korban lainnya.
Sudah ke pihak mana saja untuk bisa menegakkan keadilan?
Dan bagaimana responnya?
Ketika Anda mencoba untuk melaporkan kasus ini dan menegakkan keadilan untuk keluarga Anda.
Terutama untuk kedua anak Anda.
Ya, waktu itu saya meminta perlindungan kepada LPSK.
LPSK kan melindungi saksi dan korban.
Saya minta perlindungan pada LPSK dan Komnas HAM.
Nah, yang saya dapat respon itu dari LPSK.
Komnas HAM, waktu itu Cak Choirul Anam itu.
Syakuril Anam waktu itu saya bilangkan.
Juga orang Malang itu.
Saya bilangin kok bahasanya dia itu.
Ini bukan pelanggaran HAM berat.
Ini bukan masalah pintu dikunci.
Tapi ini masalah apa pintunya terbuka loh.
Berarti kan Komnas HAM sudah mulai awal tidak konsisten itu.
Dengan kejadian ini gitu loh.
Dia yang membuat saya bangkit untuk melawan lagi.
Mengajukan otopsi tanggal 21 itu.
Saya membuat pengajuan otopsi terhadap dua putri saya.
Asalkan pihaknya, pihak dokternya dari pihak forensik yang otopsi Joshua itu.
Makanya terus.
Nomor dua, saya juga menjadi saksi di laporan model A.
Saya membuat laporan model B.
Tanggal 9 November itu.
Bersama Pak Imam Hidayat dan LPSK.
Keluarlah LP tentang.
Kita ajukan pasal 338 dan 340.
Pembunuhan dan pembunuhan berencana itu.
Jadi untuk sejauh ini.
Dari perlindungan yang didapatkan.
Itu baru dari LPSK saja.
Begitu ya, Mas Devi ya?
Untuk terakhir, Mas Devi.
Mungkin bisa Anda beritahukan kepada kami juga.
Kira-kira apa saja harapan dari Anda dan juga keluarga korban?
Terkait proses hukum yang berjalan saat ini.
Baik itu untuk para pelaku dan juga bagi aparat terkait?
Kayak Pak Erick Thohir itu kan.
Waktu itu kan sebelum dia jadi ketua PSSI kan.
Dia membantu tentang.
Usut tuntas tragedi Kanjuruhan.
Nah, setelah dia jadi ketua PSSI, kenapa dia tidak
Mau membantu gitu loh.
Kan dia sudah ingkar.
Pak Jokowi sebagai presiden kan waktu di rumah sakit.
Yang Munawar dia mau mengusut tuntas setuntasnya.
Tapi kenapa sampai detik ini?
Pak Jokowi tidak mau mendengarkan dan tidak mau menjalankan janji beliau gitu loh.
Pihak manajemen pun tidak menyentuh kami.
Tidak membantu kami tentang masalah usut tuntas ini.
Karena kan ini kan masalahnya supporternya supporter Arema itu loh.
Kenapa kok tidak membantu kami di dalam hukum gitu loh.
Dan banyak pihak-pihak yang.
Rupanya lepas tangan gitu loh.
Ini masa tiketing juga.
Tiket tidak berasuransi.
Tiket kita beli tiket gitu loh.
Kita ini tidak ada kerusuhan.
Di tribun, pintu ditutup kan.
Kita mau keluar.
Anak-anak saya mau keluar tidak bisa.
Ya efek gas air matanya itu ya.
Jadinya tumbang gitu loh.
Dan tidak.
Harapan saya laporan model B ini.
Bisa disidangkan karena kan.
Kalau laporan model A ini kan.
Tengah-tengahnya aja, middle-nya aja. Tapi.
Pelaku-pelaku penembak gas air matanya.
Pelaku-pelaku yang mengunci pintu itu tidak disentuh terus.
Ya PSSI harus bertanggung jawab.
Arema harus bertanggung jawab, pihak asuransi harus bertanggung jawab.
Kan nggak ada yang disentuh, Bu.
Baik, Mas Devi, kami
Sekali lagi mengucapkan turut berbela sungkawa.
Dan pastinya kita juga berharap.
Semoga keadilan bisa benar-benar ditegakkan.
Dan keluarga ini juga mendapatkan titik terang.
Atas proses hukum yang berjalan saat ini.
Terima kasih atas waktunya.
Salah satu keluarga dari korban Kanjuruhan.
Mas Devi Atok telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat sore dan sehat selalu, Mas Devi.
selamat sore bu
Selamat sore.
selamat sore bu